Dan juga Partai Gerindra adalah salah satu partai terbesar di Republik ini.
Oleh karena itu, dan keduanya juga tidak mempunyai masalah di dalam hubungan secara pribadi.
Oleh karena itu pertemuan antara Pak Prabowo dan Ibu Megawati ya tidak perlu ada perantara.
Bahkan ya saya berpikir bahwa beliau berdua akan bisa.
Menentukan kapan waktu yang tepat dan momentum apa untuk bisa bertemu dan berdialog tanpa harus ada yang memperantarai.